Jurnalis Manado yang tergabung dalam Aji Manado, IJTI Sulut, dan PWI melakukan unjuk rasa menolak disahkannya RKUHP.
Tidak hanya di Manado, jurnalis yang tergabung dalam Forum Wartawan Sidoarjo.
Menggelar aksi demo dan teatrikal di sepanjang Jalan Ahmad Yani, Sidoarjo, Jawa Timur.
Jurnalis Manado yang tergabung dalam Aji Manado, Ijti Sulut, dan PWI melakukan unjuk rasa menolak disahkannya RKUHP.
Aksi jurnalis Manado ini juga mendapat dukungan dari sejumlah ormas yang ada di Manado.
Aksi pertama kali dilakukan di Zero Point Manado.
Kemudian berlanjut di depan kantor DPRD Provinsi Sulawesi Utara di Kairagi, Manado.
Anggota DPRD Sulawesi Utara juga menampung tuntutan para jurnalis yang menolak 10 pasal yang mengancam kebebasan jurnalistik.
Sementara itu sejumlah jurnalis Kabupaten Sidoarjo menggelar aksi teatrikal.
Mengecam tindakan aparat keamanan yang memukuli hingga merampas peralatan jurnalis.
Saat aksi demo para mahasiswa yang digelar di berbagai daerah di Indonesia.
Dalam aksinya, seorang jurnalis yang ditutup mata, mulut, dan telinga hingga ditaburkan bunga.
Sebagai bentuk penolakan terhadap sebagian RKUHP.
Yang dianggap akan memasung dan membatasi kinerja sebagai jurnalis.
Jadi begini, aksi Forum Wartawan Sidoarjo kali ini menyikapi.
Bahwa beberapa rancangan undang-undang yang ditelurkan oleh DPR RI dan pemerintah.
Kami anggap ada beberapa yang perlu kita kritisi.
Dalam hal ini khususnya Polri untuk menindak tegas.
Oknum-oknum yang telah melakukan tindakan represif terhadap kawan-kawan kami jurnalis.
Setelah aksi teatrikal, jurnalis yang tergabung dalam Forum Wartawan Sidoarjo.
Melanjutkan dengan aksi long march sepanjang Jalan Ahmad Yani Sidoarjo.
Dengan membawa poster dan berorasi untuk memberikan pengetahuan.
Kepada warga tentang RKUHP yang akan membungkam kerja jurnalis.
Tim Liputan CNN Indonesia.